Ji, sikat Ji. Jarang-jarang nemu ginian di rumah.
Di depan ada tikus. Yang di depan emang rakus.
Di depan ada.
Terus cara pakainya gimana?
Gampang, itu bubuk tinggal sebarin di bajunya.
Terus Neng dalam hati tinggal baca mantra.
Kembang bakung, kembang kantil.
Kembang bakung, kembang kantil.
Kalau gitu saya terima kasih banyak ya. Iya. Permisi. Iya.
Belum bayar, belum bayar.
Duit kita udah banyak.
Kan dari sari-sari ini ulet hijau, ulet bulu.
Emang sengaja gue kasih nomor 13.
Biar mantannya tuh gatel-gatel seumur hidup.
Garuk-garuk deh tuh.
Gue pikir sih dia belum punya cowok.
Cowok udah diputusin masih diharapin lagi.
Ya ampun, kok dia udah siapin baju?
Tenang, rasakan ini.
Mbah, mbah bakung, si embah makan kantil.
Bah Mbah Bakung si Embah bakal ngintil.
Bukan mbah, abang.
Ah, udah deh, pokoknya abang vakum pakai kantil.
Ah, terserah deh.
Di mana-mana lelaki, lelaki ah ah ada yang sejati.
Kamu ngapain masuk masuk kamar aku?
Oh, enggak.
Aku cuma pengen main-main aja, kangen sama suasana kamar kamu.
Abis mandi ya?
Ya, ada perlu lah.
kok ada kotor semua baju saya nih

Baju kamu kotor. Iya, tadi juga.
Aku bersihin baju kamu karena kotor, aku bersih-bersihin.
Emangnya kamu mau ke mana sih?
Udah siap-siapin baju kayak gitu.
Ya ada urusan lah.
Urusan jam segini.
Ini ya. Oh.
Saya kan orang paling setia seluruh.

Seneng tidur aja.
Ah.
Setia, gue gak bakalan kedukung.

saya ganti baju dulu atau kamu mau gantiin saya

Toilet dulu ya.
Aduh. Sayang, sayang, kamu kenapa kok gitu-gitu sih? Au nih.
Kayaknya kena ulet bulu deh.

Kamu mungkin tadi mandi pakai abu gosok.
Kali nggak pakai sabun.
Kenapa sayang, yang mana yang mau digaruk?
Bantuin. Yang mana?
Aku nggak tahu. Aduh. Iya, ini aku juga udah bantuin.
Kok jadi gak beres gini sih?
Yang ada juga bintil-bintil sampai bentol-bentol.
Kamu ngapain lagi di situ?
Diem aja. Kok gitu aja ngambek sih?
Ya jelas lah saya ngambek.
Coba deh dibayangin.
Tiba-tiba mukanya bentol-bentol, merah-merah nggak jelas kayak gitu? Kenapa?
Ya mungkin obatnya itu.
Memang gak mempan buat tuh cowok.
Ya sebenarnya sih ada obat yang paling.
Mujarab untuk menaklukkan.
Gak gatel-gatel lagi.
Putri ini auranya.
Aura harus dibuka itu.
Iya, Aura Putri ini harus dibuka sama saya.
Selama 3 hari Putri harus.
Bisa menemani saya jalan.
Pokoknya banyak hal yang bisa kita lakuin bersama.
Dari situ saya bisa mengetahui.
Gimana sih sebenarnya sosok Putri.
Apa yang tidak suka dari Putri?
Jadi saya bisa tahu semua.
Dari situ mungkin saya bisa meracik.
Satu ramuan yang sangat luar biasa.
Your pakai oil parfum apa sih?
Aduh, Nyak kebanyakan nanya deh.
Namanya juga sekarang kita kan udah berubah.
Hidup kita udah enak.
Berarti saya kalau ke mana-mana.
Harus wangi dong.
Gak bau apa kayak zaman dulu.
Itu your oil parfum.
Seperti bau mayat yang udah dead.
Tahak aye aja wanginya.
Udah, nggak usah kebanyakan nanya.
Ya udah pakai minyak oil deh.
Mau Bayu is dead, mau apa?
Nyak mau juga pakai oil.
Waalaikumsalam. Mbak Ramzi.
Putri udah janji.
Mau jalan selama 3 hari.
Ini sekarang niatnya mau jemput.
Putri sih mau diajak sama Mbah Ramzi jalan-jalan.
Tapi Putri nggak berani sendirian.
Boleh nggak kalau misalkan Putri minta ditemenin sama Tante Putri? Orangnya cantik.
Banget, terus bodinya seksi.
Putri panggilin. Tante, sini deh, cepetan dong. Putri mau ngenalin sama temen Putri. Tante.
My darling.
Sini, Tante.
Sih Putri? Cantik kan tante aku, Mbah?
Ini kayak.
Udang mayones.
apa sih putri

buat dua aja
Kok tahu tante ada di mari?
Begitu deh.
Juga nggak mau lu jangan.
Buat lo aja. Loh, kok udah pada kenal?
Ih.
Tante Yu.
You understand?
Calon suami. Jalannya ntar jatuh pakai hak tinggi.
terima kasih dada gua cantik juga ya
Daripada makan di restoran.
Di rumah juga bisa romantisme.
Ya kan ya? Iya. Iya. Ya udah, Tante duduk di situ. Iya, pelan.
Eh, kodok mentah.
Jarang-jarang nemu ginian di rumah.
Ada tikus. Yang di depan emang.
Di depan ada gajah.
Yang di depan sama aja ah.
you.
Bye.
Main di bawah lu. Jatuh. Gue nyambil lagi.
Tuh masih pacaran sama orang lain.
Bahan selingkuhan doang lo.
Udah, jangan berantem semuanya.
Aduh, Putri jadi takut ngeliatinnya. Udah.
Put, tenang, Put. Ini harus diberesin, Put.
Mbak ini gimana sih, bukannya ngobatin malah gebukin orang.
Kan kesian, nyebelin banget.
Saya nyesel udah gebukin pacar kamu.
Untung juga nggak mampus.
Ya udah, sebagai bentuk penyesalan.
Dan bentuk pengabdian saya kepada pasien saya.
Mbah sudah bikin ramuan yang Mbah yakin cowok kamu pasti lengket lagi sama kamu.
Wah, makasih banget ya, Mbah.
Berarti Putri masih ada kesempatan untuk balik sama Jamie.
Oh, masih, masih, masih, masih, masih.
Asik. Ya udah deh, sekarang Putri mau cobain dulu.